Adanya indikasi kecurangan pada penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Kota Bogor di tahun 2023 ini menuai polemik dan ini bukan kali pertama.
Adanya polemik pada sistem zonasi PPDB.
Sudah tepatkah penerapan sistem ini dan sistem seperti apa yang sebaiknya diterapkan?
Dan dalam hal ini termasuk di antaranya Bogor, Jawa Barat.
Kita sudah terhubung dengan pengamat kebijakan pendidikan.
Universitas Pendidikan Indonesia, Prof. Cecep Darmawan.
Sehat selalu, Prof.
Dan sudah bergabung pula Wakil Koordinator PPDB Jawa Barat, Ibu Dian Penia Siani.
Selamat sore Ibu Dian.
Ya, Bu, kalau terakhir kemarin Pak Wali Kota sudah menyatakan bahwa
Sudah membentuk tim verifikasi faktual.
Kita mau update dulu dari Ibu Dian.
Sejauh ini progres pekerjaannya seperti apa mengingat Selasa sudah harus ada pengumuman ya nih Bu?
Verifikasi terkait dengan jalur PPDB.
Di tiap sekolah itu sebetulnya ada verifikator ya.
Yang bertugas untuk memverifikasi khususnya kalau jalur zonasi itu terkait dengan dokumen kartu keluarga, KTP, seperti itu ya.
Dan verifikasi ini sudah berlangsung.
Malah nanti sebentar lagi juga akan diumumkan begitu.
Ya, juga kita berkoordinasi.
Juga untuk verifikasi ini dengan data yang disiapkan oleh Dukcapil ya.
Di tingkat provinsi.
Karena kita untuk bisa link dengan data dari Dukcapil.
Ada yang namanya data warehouse itu.
Prosedurnya kita sampaikan melalui Dukcapil Provinsi.
Kemudian disampaikan ke Dukcapil Pusat ya, ke Mendagri.
Untuk mengecek kartu keluarga.
Wali Kota Bogor menyatakan setidaknya ada 3 modus.
Yang dilakukan ini ya.
Dalam mengakali sistem zonasi di PPDB yang ada di Bogor.
KK asli tapi diterbitkannya mepet.
Lalu ada juga kartu keluarga yang palsu.
Ini kemudian terjadi menjadi salah satu atau salah tiga modus dalam sistem zonasi PPDB yang berlangsung di Kota Bogor.
Tadi Anda sudah sebutkan ada koordinasinya dengan Dukcapil juga sebenarnya terkait dengan hal ini.
Tapi faktanya masih terjadi.
Ada lebih dari 300 aduan yang
Kecolongannya di mana ini Bu Dian?
Sebetulnya memang dokumen kependudukan itu adalah wilayahnya Dukcapil ya.
Jadi kalau dikaitkan dengan PPDB, PPDB itu sebetulnya hanya user, hanya pengguna.
Sedangkan bagaimana masyarakat itu sendiri bisa masuk ke dalam kartu keluarga seseorang.
Itu regulasinya ada di Dukcapil.
Dan kami tentu saja sudah berkoordinasi.
Dari sejak sebelum.
Regulasi PPDB itu diterbitkan.
Dan acuan dari kartu keluarga sendiri juga ada peraturannya dari Permendagri.
Yang tentu saja itu sebetulnya kewenangan dari Dukcapil untuk menerbitkannya.
Di PPDB sendiri kita berkoordinasi bagaimana yang namanya kata.
Misalnya di regulasi PPDB dari peraturan menteri dinyatakan minimal harus sudah berdomisili 1 tahun gitu.
Maka dalam hal ini kita mengecek.
Kartu keluarga yang bersangkutan itu sudah 1 tahun belum?
Terutama ini yang menumpang keluarga lain begitu ya.
Kemudian ketika itu terjadi misalnya belum 1 tahun.
Ada regulasi lagi di Permendagri itu yang menyatakan ya, yang menyatakan bahwa ketika itu ada perubahan anggota keluarga, ya.
Misalnya meninggal, ada penambahan anggota baru.
Maka bisa diterbitkan KK itu.
Sehingga waktunya berubah.
Walaupun dia itu sudah berdomisili lebih dari 1 tahun.
Karena terbit KK baru akhirnya kurang dari 1 tahun.
Lalu kami berdialog lagi dengan Dukcapil ya.
Bagaimana ini? Kan harusnya minimal 1 tahun di peraturan menteri tentang PPDB.
Maka arahan dari Dukcapil diperkuat saja dengan surat keterangan.
Sudah berapa lama dia berdomisili di RT.
Atau dari RT ya, atau dari RW atau dari kelurahan.
Sehingga kartu keluarga yang kurang 1 tahun itu ketika diperkuat oleh aparat.
Yang tentu saja seyogianya memiliki tanggung jawab moral juga ya tentang kebenaran data.
Itu dalam PPDB diperbolehkan.
Dan itu sesuai dengan arahan dari Dukcapil ya.
Karena sekolah sendiri verifikatornya hanya bisa mengecek kesesuaian nomor KK, nomor induk keluarga.
Kami tidak bisa sampai berapa lama.
Itu sudah terbit di sana.
Di sistemnya ada keterbatasan.
Walaupun aplikasi dari Dukcapil itu sudah terintegrasi dengan aplikasi PPDB.
Tapi ada keterbatasan untuk mengeceknya sendiri.
Dari Budian kita tahu ini sudah kemudian terjadi berulang ya.
Dan kali ini kembali lagi terjadi dan terjadi lagi.
Saya mau ke Prof Cecep dulu.
Prof Cecep, kita melihat bagaimana kemudian sistem zonasi ini banyak sekali polemiknya ya.
Diharapkan adanya pemerataan pendidikan di wilayah wilayah tersebut dan pemberian akses begitu ya.
Bagi masyarakat yang memang tinggal di daerah-daerah tersebut.
Tidak perlu jauh-jauh begitu jika ingin menempuh pendidikan.
Tapi melihat sengkarut yang ada dalam sistem zonasi PPDB saat ini.
Tadi Bu Dian menegaskan bagaimana kemudian itu menjadi kewenangan dari Dukcapil.
Tapi di sisi lain juga seharusnya apakah ini menjadi catatan khusus kepada tim dari dinas?

terkait untuk lebih apa ya
memastikan lagi koordinasi satu sama lainnya

Kita mengapresiasi ya keinginan pemerintah.
Untuk melakukan sistem zonasi dalam PPDB dan itu sudah berlangsung bertahun-tahun ya.
Beberapa tahun ini.
Namun sayangnya sebenarnya begini Mbak May ya.
PPDB zonasi ini sebetulnya ideal.
Manakala standarisasi sekolah itu relatif sama.
Ya, baik standarisasi misalnya sarana prasarana, kualitas gurunya, ya, sistem pembelajarannya, dan lain-lain.
Nah, problem utama di kita itu yang sampai hari ini ya.
Sekolah-sekolah kita itu mengalami apa yang disebut dengan disparitas.
Ya, ada yang disebut sekolah favorit, sekolah unggulan.
Ada yang belum dianggap itu.
Nah, selama itu terjadi, ya maka sistem zonasi ini selalu akan menjadi masalah.
Logikanya begini, Mbak Mei ya.
Jika seseorang itu mau mendaftarkan diri dan kualitas sekolahnya sama di mana-mana.
Maka dia akan mencari sekolah yang paling dekat dengan rumahnya.
Dia akan menzonasikan dirinya.
Ya, tanpa harus ada aturan zonasi sekalipun.
Namun jika model sekarang maka tetap saja akan berduyun-duyun.
Ya, orang-orang itu akan mencari sekolah-sekolah yang dianggap unggul.
Yang punya stigma dianggap favorit gitu.
Ya, dan itu berbagai cara.
Misalnya kalau sekarang soal zonasi.
Akhirnya berebutlah ya, perpindahan ya, mutasi segala macam melalui KK.
Tadi disebut. Kartu keluarga, baik.
Jadi ini problemnya sebetulnya tidak sederhana ya.
Jadi harusnya pemerintah dalam hal ini pemerintahan daerah punya pemetaan.
Punya roadmap.
Bagaimana sih menstandarkan ya seluruh sekolah yang ada di wilayahnya.
Sehingga tidak ada terjadi disparitas.
Ya, kalau sekolahnya sama.
Dari mulai luasnya sama, gedungnya sama, ya.
Kualitas gurunya relatif sama.
Kompetensinya, dan lain-lain.
Maka orang ya mau sekolah ke mana saja kan sama.
Nah, problem di kita itu satu itu.
Yang keduanya, yang sering kali terjadi adalah.
Sekolah sering kali disalahkan seperti tadi kata Budian ya.
Padahal sekolah itu dia menerima ya dari unsur-unsur lain.
Misalnya soal KK tadi, kartu keluarga.
Kan sekolah hanya melihat soal kebenaran formil.
Kebenaran formil. Kebenaran materialnya sebetulnya bukan tanggung jawab sekolah harusnya.
Tapi institusi institusi yang berkaitan dengan itu.
Artinya ini soal integritas.
Sejauh mana ya birokrasi kita itu memiliki integritas yang baik.
Tentu ini harus kita.
Pahami bahwa.
PPDB itu apa pun sistemnya manakala ya.
Membuka peluang atau celah-celah penyelewengan, penyalahgunaan.
Itu akan sulit dia menciptakan PPTB yang berintegritas.
Oleh karenanya salah satu upayanya sebetulnya di online kan.
Saya punya saran ya.
Si penerimaan itu dari mulai jalurnya apa,
Misalnya jalur prestasi atau jalur zonasi di online kan.
Ditahan sampai 6 bulan.
Ya, publik mengawasi begitu.
Kalau ada kecurangan pasti kelihatan.
Bahwa si A itu sehari-hari nggak di situ kok rumahnya gitu.
Itu akan ketahuan.
Itu salah satu upaya.
Nah, berikutnya bagaimana sih agar kecurangan itu tidak terjadi?
Nah, sekarang problematikanya sebetulnya ada di mana?
Ya, tadi kan soal disparitas ya.
Kualitas sekolah gitu.
Ya, yang berikutnya soal sistem PPDB-nya.
Sistem PPDB itu serahkan ke daerah.
Jangan diatur oleh pusat.
Serahkan ke daerah.
Ya, soal zonasi berapa persen.
Soal prestasi berapa persen.
Bagaimana mengatur zonasi.
Itu kewenangan daerah sepenuhnya.
Karena pendidikan itu kan kita tahu.
Ya, pendidikan itu adalah wilayahnya.
Ya, urusan atau kewenangan.
Kabupaten, kota, dan provinsi.
Tergantung pada levelnya.
Misalnya SD, SMP, kabupaten kota, SMA.
SMK itu ada di provinsi ya.
Yang disebut dengan kewenangan atau urusan concurrent.
ya urusan concurrent itu harus diatur
Urusan concurrent itu urusan yang berbagi.
Di mana sekolah itu kewenangan daerah.
Makanya harusnya regulasinya daerah.
Kalau pusat ingin membuat regulasi.
Itu sekedar prinsip-prinsip umum.
Transparansi, akuntabel ya.
Tapi teknis semua serahkan kepada daerah.
Ketika daerah membuat aturan itu.
Libatkan stakeholder pendidikan.
Termasuk perguruan tinggi.
Bikin aturan yang ya cukup demokratis.
Itu menjadi kebaikan bagi semua.
Dari Prof Cecep kita ke Bu Dian lagi.
Kemudian kita tahu bahwa ini lagi-lagi.
Adalah suatu kejadian yang berulang.
Sejauh ini langkah antisipasinya sebenarnya seperti apa sih, Bu?
Hingga kemudian menghadapi kondisi yang terjadi saat ini.
Masih terus ada.
Baik, sambil menunggu Bu Dian mungkin.
Sebetulnya tahun ini.
Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat itu sudah memperketat.
Dalam hal kartu keluarga.
Terutama yang menumpang di family lain begitu.
Dalam hal di Permendikbudnya.
Tentang PPDB dinyatakan bahwa.
Minimal berdomisili 1 tahun. Gitu.
Tahun kemarin itu bisa jadi.
Masuk di keluarga family atau keluarga lain itu.
1 tahun hanya administratif gitu.
Nah, saat ini kita pastikan diperketat.
Untuk membuktikan bahwa dia itu sudah 1 tahun berdomisili di tempat kakak tersebut.
Kita lihat raportnya ya, raportnya.
Berarti kalau sudah 1 tahun.
Kelas 9 itu.
Apalagi dia kan di bawah usia dewasa ya.
SMP itu sekitar 15-16 tahun.
Itu satu tahun itu harus sudah berdomisili.
Di kartu keluarga family lain itu.
Nah, itu antisipasi.
Dalam upaya memperketat sebetulnya.
Tidak boleh hanya administratif.
Pindah ke keluarga lain begitu.
Namun pada kenyataannya.
Kita juga tidak bisa memastikan.
Bagaimana, apa penyebabnya.
Selain orang tua itu.
Memang pastinya menginginkan.
Bagaimana caranya anaknya diterima.
Gitu ya. Sehingga terjadilah temuan-temuan itu.
Budian, tadi salah satu saran.
Yang kemudian disampaikan oleh Prof. Cecep.
Kalau sistem PPDB ini terbuka.
Kepada publik begitu.
Dalam 6 bulan terakhir.
Setidaknya data-datanya dibuka.
Agar publik juga bisa mengawasi.
Di sisi lain kita tahu ya.
Bahwa mengakses laman PPDB saja.
Biasanya di saat-saat trafficnya tinggi itu sulit.
Nanti saya akan tanyakan kepada Bu Dian.
Apa kemudian tanggapan Anda?
Terkait saran yang tadi disampaikan oleh Prof Cecep?
Tapi Anda bisa jawab usai jeda.
Karena CNN Indonesia Newsroom.
Masih akan kembali.
Anda masih bersama kami.
Dan kita masih membahas.
Terkait dengan bagaimana.
Kemudian PPDB zonasi.
Yang terindikasi diwarnai oleh kecurangan.
Saya akan langsung tadi bertanya kembali.
Kepada Ibu Dian.
Ibu Dian tadi salah satu saran.
Yang disampaikan oleh Prof. Cecep adalah.
Bagaimana kalau semuanya bisa diakses?
Secara online begitu.
Sementara itu ada kesulitan.
Bagi para pengakses situs PPDB ini.
Terutama ketika trafficnya sedang tinggi-tingginya.
Baik, terima kasih.
Dalam hal prinsip transparansi ya.
Disdik Provinsi juga berkomunikasi.
dengan cara berkomunikasi
Dengan.
Komisi Informasi Publik.
Juga dengan dinas.
Juga dengan ombudsman.
Karena kita juga harus tahu.
Mana informasi-informasi yang
Memang bisa diakses oleh publik.
Dan mana yang dikecualikan gitu ya.
Kalau kita masuk ke website.
Ya, provjabar.go.
Masyarakat itu bisa membuka.
Karena tinggal memilih.
Wilayah mana yang mau dilihat begitu ya.
SMA mana negeri.
Atau swasta boleh dilihat.
Apakah mau lihat pendaftar?
Apakah mau lihat hasil seleksi?
Itu sebetulnya bisa.
Nah, ini sudah terbuka.
Dalam pandangan kami.
Karena publik itu bisa mengakses sebetulnya.
Itu harus memiliki akun.
Karena di sana ada informasi-informasi.
Yang menurut arahan ya.
Komisi Informasi Publik juga itu dikecualikan. Ya.
Tidak memiliki akun pun.
Sebetulnya masyarakat bisa mengakses.
Jadi boleh dicoba masyarakat ya.
Masuk saja ke website.
Pilih wilayah mana yang mau dilihat.
SMA mana yang mau dilihat.
Atau data apa.
Itu sebetulnya bisa.
Jadi kalau ada yang mengatakan.
Tidak terbuka itu yang mana?
Begitu ya, karena menurut kami itu sudah.
Apalagi kalau dibandingkan dengan di perguruan tinggi.
Hanya mendaftar lalu tunggu pengumuman.
Jadi untuk di jenjang menengah.
Yang dikelola distrik provinsi itu sudah.
Untuk publik bisa dilihat itu datanya.
Bu Dian, sebenarnya sistem alurnya itu seperti apa sih, Bu?
Karena ini banyak juga.
Dari orang tua begitu ya.
Yang juga melaporkan dalam laporan yang ada.
Ada indikasi indikasi kecurangan.
Tadi ya, di antaranya alamat palsu.
Alamat tidak sesuai.
Bahkan ada yang jarak sekolah dengan jarak rumahnya itu.
Dekat sekali, sekitar 100 meter begitu.
Apa kemudian sistem
Mendasar yang kemudian.
Selain tadi membentuk tim verifikasi faktual.
Yang dibentuk oleh Wali Kota Bogor.
Untuk memastikan bahwa.
Benar-benar bisa dijalankan dengan baik?
Di sistem zonasinya?
Jika memang akan terus dilanjutkan.
Sesuai arahan dari pusat.
Jadi alurnya begini ya.
Masyarakat itu dengan akunnya masuk ke sistem.
Lalu dia mengisi.
Form atau aplikasi yang disediakan.
Mereka meng-input sendiri data-datanya dulu, begitu ya.
Untuk menetapkan jarak.
Untuk menetapkan jarak.
Itu tinggal memasukkan.
Dan aplikasi PPDB itu.
Sudah terintegrasi dengan Maps ya.
Sudah terintegrasi dalam aplikasi.
Titik koordinat yang di-input.
Ya, ada data pokok pendidikan.
Di tingkat pusat.
Yang dikelola Kemendikbud.
Nah, dengan data yang di-input.
Titik koordinat oleh sekolah.
Otomatis ketika pendaftar itu.
Otomatis ketika dia memilih.
Misalnya SMA 1.
Maka di map.
Di aplikasi map yang ada di aplikasi PPDB itu.
Dia akan menentukan.
Dan oleh sistem itu dikonversi.
Otomatis. Nah, ketika
Pendaftar itu tidak puas ya.
Oh, ini belum tepat.
Di titik rumah saya.
Dia masih bisa merubah.
Sampai dia merasa ini titiknya sudah.
Persis di rumah saya.
Jadi yang menginput itu.
Nah, kemudian ketika sudah masuk
Di sekolah ada verifikator.
Dia akan melihat.
Nomor induk keluarganya, begitu ya. Lalu
Data yang diberikan dari Dukcapil.
Begitu, seperti itu verifikasi.
Oke, itu sistem verifikasi yang ideal.
Tapi kan faktanya ini kemudian.
Hal-hal seperti itulah yang menimbulkan polemik.
Yang ada begitu di sistem zonasi ini.
Saya kembali ke Prof Cecep.
Kita kembali lagi tadi Prof.
Menegaskan.
Yang kemudian bisa dilakukan.
Kemudian tidak menetapkan.
Ini semuanya dikontrol dari pusat.
Tapi dikembalikan kepada daerah kita.
Kalau kita bicara soal PPDB.
Dan yang kedua adalah.
Menerapkan bagaimana standar.
Sekolah yang sama.
Agar tidak ada lagi tuh sekolah unggulan.
Yang menjadi rebutan begitu ya. Tapi faktanya kondisi yang saat ini sudah berjalan seperti adanya.
Temuan-temuan, laporan-laporan yang kemudian masuk dari pihak orang tua murid.
Apa rekomendasi yang bisa dilakukan ini?
Terutama kepada tim PPDB Jawa Barat.
Terkait dengan adanya.
Kecurangan pada PPDB zonasi Bogor?
Ya, ini kan menandakan.
Kita masih terkait.
Ya, ada indikasi kecurangan-kecurangan.
Enforcement, penegakan hukum atau aturan.
Nah, bagaimana penegakan aturan itu? Ya.
Kalau dia curang.
Apakah sanksi administratif?
Atau bahkan sanksi pidana.
Jadi pemerintah dalam hal ini Disdik.
Juga harus berani.
Kemudian ya untuk menyeret kalau itu kasus administratif.
Ya administratifnya diselesaikan.
Tapi kalau dia pidana, ya.
Misalnya pemalsuan, kecurangan, dan lain-lain itu.
Serahkan ke aparat penegak hukum.
Supaya ada efek jera.
Yang selama ini saya kira.
Terlalu lemah aturan PPDB itu.
Menyangkut dua hal itu.
Jadi kalau soal orang.
Melakukan atau potensi kecurangan.
Itu akan selalu ada gitu.
Makanya regulasi itu.
Sebetulnya untuk menutup itu ya.
Nah, di antara lain.
Kontrol publik itu penting.
Misalnya begitu dia daftar dengan alamat palsu segala.
Macam kalau dibuka ke publik.
Dan aksesnya Budian.
Harus akses yang mudah.
Jangan masuk ke sini, masuk ke sini susah.
Tuh. Tapi yang mudah.
Sehingga orang itu melihat, oh ini bukan alamatnya nih. Jadi langsung.
Kontrol publik. Ya, kemudian juga mungkin sekolah itu.
Harus ada verifikasi selain panitia internal sekolah.
Si data itu masuk misalnya tadi bagus tuh.
Ke ombudsman.
Kalau perlu di online kan ke ombudsman, ya ombudsman.
Kemudian ke Komisi Informasi di situ ya.
Misalnya mengecek benar nggak kalau ada keraguan-keraguan.
Sebab pelanggaran itu.
Jadi dari sisi pra pelaksanaan.
Dokumen-dokumen segala macam.
Pada pelaksanaan input tuh.
Bisa jadi bukan hanya kesalahan human error.
Bisa jadi karena ada oknum ya.
Yang ketiga pasca.
Sudah diumumkan tapi ada lewat jalur belakang.
Nah, itu Prof.
Betul, penting tadi saya katakan.
Dibuka kepada publik bahwa sekolah itu dengan rombongan kelasnya.
Ruangan belajarnya itu.
Misalnya 36 atau 34 ya.
Itu harus dipastikan segitu.
Jangan ada tambahan.
Itu juga harus dikawal betul.
Setelah satu semester.
Nah, baru ya data itu menurut saya.
Tidak perlu lagi dilihat ya.
Sudah dianggap berjalan satu semester gitu.
Nah, ini penting.
Sebagai bahan pembelajaran.
Memang hukum kita itu kan.
Bukan hanya semata-mata soal apa yang tertulis.
Tapi juga para aparat penegak hukum.
Bagaimana juga budaya hukum di masyarakat kita gitu ya.
Dan inilah penting.
Penegakan aturan itu.
Menandakan bahwa kita itu negara hukum.
Tidak ada lagi intervensi.
Ada oknum-oknum tertentu yang mau nitip.
Ya, misalnya ya. Nah, ini harus ditutup di situ gitu.
Sekolah itu punya integritas.
Makanya kalau dibuka pada publik.
Jadi di online kan.
Dan institusi yang tadi saya sebut termasuk.
Pemantau-pemantau dari masyarakat.
Misalnya libatkan di situ.
Jadi sekolah tidak menjadi.
Selalu kambing hitam.
Kalau ada apa-apa.
Sekolah kan menerima dari berbagai aspek tadi ya, ada institusi.
Karena sekolah bukan wilayah yang steril gitu ya.
Dari berbagai kepentingan gitu.
Makanya inilah pentingnya integritas.
Jadi Disdik juga.
Dalam ini memang harus kerja keras gitu.
Jadi sebagai negara hukum.
Hukumnya harus benar-benar ditegakkan ya.
Benar-benar dijalankan.
Silakan Bu Dian.
Bagaimana kemudian sanksi?
Kalau kita tahu informasinya.
Nanti di hari Selasa.
Ada kemungkinan anak-anak.
Yang kemudian mungkin sudah terverifikasi.
Atau terbukti begitu.
Ini akan didiskualifikasi.
Itu tadi dari sisi administratif.
Dari sisi legalnya seperti apa ini, Bu?
Untuk penegakan hukumnya? Apakah kemudian akan
Diberikan juga sanksi pidana?
Di regulasi PPDB sendiri.
Itu ada bagian yang menjelaskan.
Tentang pelanggaran dan sanksi begitu.
Salah satunya juga.
Pelanggaran itu berupa
Atau data yang tidak sesuai.
Itu sudah ada di dalam regulasi PPDB.
Bahwa salah satu sanksinya.
Ketika itu sudah terbukti.
Ada data yang tidak benar.
Itu adalah melakukan diskualifikasi.
Jadi siswa yang diterima itu.
Itu sudah ada secara regulasi.
Dan ini pun pernah terjadi beberapa tahun yang lalu ya.
Ternyata ada kakak.
Anaknya itu atau pendaftar itu.
Tidak berdomisili di situ.
Lalu panitia dari sekolah tersebut.
Setelah melakukan visitasi.
Dari Pemprovnya ada Satpol PP.
Kita telusuri memang anak ini.
Tidak berdomisili di situ.
Pada akhirnya dipanggil orang tuanya.
Dan sanksinya adalah diskualifikasi.
Itu sudah dijalankan pada tahun yang lalu pun.
Jadi sudah pasti regulasi pelanggaran.
Dan sanksi itu sudah ada di dalamnya.
Terkait sanksi pidana yang tadi sempat disinggung.
Nah, sebetulnya itu kan terkait.
Dokumen kartu keluarga itu.
Terkait dengan peraturan Permendagri tersebut.
Sudah ada ketentuannya di sana ya.
Juga bisa berupa hukuman di sana.
Harus berkoordinasi dengan Dukcapil.
Karena temuan ini terkait dengan dokumen.
Yang dikelola oleh Dukcapil.
Sehingga tentu saja.
Atau sanksi yang diberikan.
Dalam aturan itu.
Sudah ada aturannya.
Yang terkait dengan data kependudukan.
Baik, terima kasih Bu Dian.
Kita tahu ya Prof.
Kalau yang diharapkan adalah jangan sampai ada diskualifikasi.
Karena ini juga pasti akan mempengaruhi.
Psikologis dari anak didik.
Yang baru mau sekolah.
Sudah harus menghadapi sengkarut.
Yang dihadapi di depannya.
Terkait dengan hal ini.
Terakhir Prof, apa kemudian rekomendasi final yang diharapkan?
Kalau kita bicara soal sistem PPDB.
Ada hal yang menarik.
Sanksi administratif dijalankan.
Kemudian tadi data juga.
Yang mungkin ya tidak sesuai dengan aslinya.
Aspal dan segala macam.
Nah, ini bisa sebenarnya ada sanksi pidana ya.
Aparat penegak hukum.
Sebetulnya bisa masuk di situ.
Dan ini akan menjadi pembelajaran.
Sebagai efek jera.
Pada siapa saja yang memasukkan dokumen.
Ada oknum-oknum lain yang bermain di PPDB.
Aturan pidana gitu ya.
Tidak semata-mata soal.
Kalau sanksi administratif jadi lemah law enforcement-nya gitu.
Tahun dulu juga begitu, begitu.
Pengawasan yang diperketat.
Kalau saya sarankan.
Melibatkan bukan hanya panitia internal.
PPDB di Dinas Pendidikan.
Tetapi juga melibatkan berbagai pihak.
Kalau perlu ada unsur.
Aparat penegak hukum di situ. Ya, ada kepolisian.
Ada kejaksaan di situ.
Jadi semuanya seperti yang tadi Prof sampaikan.
Bisa benar-benar transparan.
Pelaksanaan teknisnya seperti apa dan juga pasca ya.
Dari prosesnya yang berlangsung.
Agar anak-anak didik ini juga bisa memiliki integritas.
Mulai dari awal.
Ia mendaftar sekolah.
Hingga kemudian menempuh pendidikan sesuai dengan ketentuan.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini pengamat kebijakan pendidikan.
Dan juga Wakil Koordinator PPDB Jawa Barat.
Ibu Dian Penia Siani.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama.
CNN Indonesia Newsroom.